Warga Tegalreja juga membuat batik ekoprint dengan memanfaatkan tanaman yang ada.
Kemudian kan faktor dari pressure media sosial.
Jadi kalau ditanya tadi seberapa besar pengaruhnya, tentunya akan berpengaruh terhadap pasar saham.
Serta sering juga dinikmati sebagai makanan penutup.